Dan sekarang kita kembali ke informasi dalam negeri. 10 ekor paus sperma terdampar di pesisir pantai Ujung Kareng, Provinsi Aceh.
Dan paus-paus itu diduga terdampar akibat terbawa arus saat sedang melintasi Selat Malaka.
Paus-paus ini terseret hingga sekitar 15 meter dari bibir pantai.
Ekor paus terdampar di pesisir pantai Ujung Kareng, Desa Ujung Bate, Kabupaten Aceh Besar.
Mamalia ini mulai terlihat di bibir pantai sejak Senin pagi.
Diduga terbawa arus saat sedang melintasi Selat Malaka.
Paus yang terdampar berjumlah 10 ekor.
Lima di antaranya sudah berhasil ditarik laut, namun dua ekor paus dikabarkan terluka.
Proses evakuasi dilakukan menggunakan jaring dan terpal.
Kemudian ekor paus diikat dengan tali dan ditarik menggunakan kapal motor.
Dosen kedokteran hewan Muhardi mengatakan,
Timnya sempat kewalahan saat proses menarik paus karena kondisi paus yang terlihat melemah.
Dan tidak bisa bergerak.
Kita coba menggunakan jaring, terpal, ya ini sampai sudah saat ini kita belum bisa mengevakuasinya.
Tapi satu sudah dievakuasi.
Mahasiswa dari Fakultas Kedokteran yang membantu proses evakuasi.
Terus menyiramkan air ke tubuh paus menggunakan handuk basah.
Kehadiran mamalia itu turut menjadi tontonan masyarakat sekitar.
Diketahui, peristiwa terdamparnya paus ini adalah yang kedua kalinya di Aceh.
Setelah 2016 lalu di Pantai Alunaga, Banda Aceh.
Peristiwa ini pun sempat mendapatkan perhatian dari Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Dalam akun Twitternya, Menteri Susi mengucapkan selamat kepada tim.
Yang berhasil menyelamatkan semua paus yang terdampar.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.